Sayang, Mama kan udah pernah bilang. Kalau sama cowok itu seperti layangan, ditarik dan diulur. Kalau terlalu diuber, ntar kabur. Ya habis gimana? Ntar keburu disamber kan sama si Mita. Hah?
Sampai dia berani macam-macam sama Wisnu, itu artinya dia cari mati. Siapa yang cari mati? Bukan gitu, Mil. Aku ini bawa pengaruh yang gak bagus buat kalian semua. Tiap kali kamu atau siapa pun yang deket sama aku, pasti kena masalah.
Kamu jangan ngomong kayak gitu dong, Mit. Kamu jangan nyalahin diri kamu sendiri. Kamu punya kehidupan sendiri, Mil. Dan kamu juga punya hubungan yang spesial dengan Mbak Alia.
Jangan sampai gara-gara aku semua itu hancur.
Aduh, Milo masih marah sama gue gak ya?
Pasti marah sama gue. Kak, kok belum berangkat sih? Kenapa sih Kak bete banget kayaknya? Kalian, kita tuh udah lama nggak pernah
Ngobrol, Kak. Ada apa sih, Kak?
Bukan urusan kamu.
Ya tapi kenapa, Kak?
Terus kakak nggak kerja nih?
Bukan urusan kamu, oke?
Yaudah deh, terserah.
Oke, setengah jam lagi saya berangkat.
Wawancara pengusaha muda.
Oke, oke. Biar saya siapkan dulu ya, Pak.
Wisnu udah bangun belum ya?
Hei, Nu, kirain belum bangun.
Ya udahlah, kalau belum bangun mana bisa ngangkat telepon.
Hari ini udah punya rencana belum?
Didi, aku masih banyak urusan, aku harus buru-buru.
Udah dulu ya.
baru banget sih bang
Garing banget deh dia.
Aku mau ngajakin dia jalan, dia bilang udah punya rencana.
Terus tau-tau teleponnya langsung ditutup.
Sayang, Mama kan udah pernah bilang.
Kalau sama cowok itu seperti layangan, ditarik dan diulur.
Kalau terlalu diuber, ntar kabur.
Ya habis gimana? Ntar keburu disamber kan sama si Mita.
Kalau sampai dia berani macam-macam sama Wisnu,
Itu artinya dia cari mati.
Siapa yang cari mati?
Ma, Papa kan sudah memperingatkan Mama semalam, kan?
Jangan sampai ada yang berani macam-macam sama Mita.
Atau sama cucu Papa?
Mudah-mudahan si Mita masih mau gue ajak kerja sama ya.
Mita punya bakat yang sangat besar.
Belum pernah gue lihat rancangan seoriginal ini.
Gue harus bisa bujuk dia.
Kamu ada apa di sini?
Opa ini.
Bisa ngobrol sebentar, Pak?
Ini penting banget.
Kita di teras aja yuk.
Udahlah, gue udah telat juga.
Ini cucu opa yang cakep.
Udah minum cucu belum?
Udah belum, Nak?
Sekarang Papa udah gak ada keraguan lagi kan?
Kalau Vino benar-benar cucu papa?
Kok kamu nanya gitu sih?
Dari semula, Papa tidak pernah meragukan siapa Vino.
Hubungan darah itu lebih kental dari apa pun.
Mita cuma mau mastiin aja, Pa.
Karena setelah Vino diakui sama semua orang di rumah ini.
Mita akan pergi dari sini, Pak.
Selama ini kehadiran Mita di rumah ini cuma menambah masalah, Pak.
Mita nggak mau memperburuk suasana.
Mita, waktulah yang akan membuat semua orang menerima kamu di sini.
Istri saya, Diandra.
Dia masih syok akan kematian Arvino.
Tapi Mita nggak mau menjadi beban terus-menerus di rumah ini.
Tolong akui Vino secara legal, Pa.
Dan berikan dia hak yang semestinya.
Mau apa lagi tuh dia?
Setelah itu Mita akan pergi.
Dan Mita nggak akan lagi mengganggu ketentraman keluarga ini.
Kamu akan meninggalkan anak kamu begitu saja.
Anak yang keluar dari rahim kamu sendiri.
Apa yang kamu sembunyikan dari Papa?
Sama sekali enggak, Pak.
Seperti yang Mita bilang tadi.
Mita sekarang ada di sini cuma ingin memastikan masa depan Vino.
Dan Vino adalah amanah dari Mas Arvino.
Kamu berhak tinggal di rumah ini.
Dan kamu nggak perlu pergi dari rumah ini.
Sekali lagi Mita minta maaf.
Mengakui Vino secara legal.
Ya, Bapak akan persiapkan semuanya ya.
Makasih banyak ya, Pak. Makasih.
Ah, itu sudah kewajiban Papa.
Kalau gitu Mita permisi dulu ya, Pak.